Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom.
Penertiban asrama polisi di Kolombo di Surabaya berlangsung ricuh.
Penghuni menolak penggusuran oleh petugas.
Karena sudah tinggal puluhan tahun di asrama tersebut.
Mulyadi, salah satu penghuni asrama polisi Colombo, Surabaya, Jawa Timur.
Berusaha menolak perintah Kepala Polresta Pelabuhan AKBP Takdir Matanete.
Untuk mengosongkan rumah.
Akibatnya, ia dibawa paksa oleh polisi.
Pensiunan polisi ini tak kuasa menghadapi ketegasan polisi.
Penghuni lain pun menangis histeris.
Karena harus kehilangan rumah yang telah puluhan tahun ditempati.
Mereka tak rela karena tidak mendapat ganti rugi dalam penertiban ini.
Bukan saya mokong, bukan. Saya minta kemanusiaannya lah, Bu. Kalau memang disuruh keluar, silakan. Tapi saya tidak punya. Kemarin saya tidak dibekali mau ditaruh di rumah mana tidak. Ya Allah. Penghuni
Rumah yang terdiri atas 28 anggota kepolisian aktif,
Warga sipil dan sejumlah purnawirawan itu.
Sudah ditempatkan di asrama polisi Bangkingan.
Penertiban ini dilakukan berkaitan dengan adanya surat edaran.
Dari Kepala Polrestabes Surabaya.
Yang menyatakan semua penghuni Blok A dan Blok B Asrama Polri Colombo, Surabaya.
Agar secara mandiri meninggalkan.
Asrama. Asrama tersebut rencananya akan dijadikan area parkir.
Sebagai perluasan pembangunan Satpas Satlantas Polrestabes Surabaya.
Petugas akan terus melakukan pengosongan rumah dinas polisi ini.
Meski mendapat perlawanan dari penghuni rumah.